Pansus Hak Angket atas KPK mempertimbangkan untuk mencabut kewenangan KPK dalam fungsi penuntutan dan penindakan.
Artinya KPK hanya akan memiliki fungsi supervisi dan koordinasi atas lembaga penegak hukum lain.
Mendekati akhir masa kerja 28 September mendatang.
Pansus Hak Angket KPK mulai mempertimbangkan menyusun rekomendasi untuk melucuti kewenangan KPK.
Salah satu rekomendasi yakni meniadakan kewenangan KPK dalam penindakan dan penuntutan.
Dan mengalihkan ke Polri dan Kejaksaan.
Artinya KPK tidak bisa lagi menyelidiki, menyidik, dan menuntut kasus korupsi seperti sekarang.
Pansus Hak Angket mengakui pencabutan wewenang KPK bisa terjadi dengan dalih pembenahan sistem penegakan hukum.
Contohnya misalkan hari ini saya baca ya, karena kemarin kami dapatkan.
Itu nota kesepahaman antara KPK, Kejaksaan dan Kepolisian.
Tahun 2017 baru saja keluar.
Yang tentunya dalam prakteknya ternyata berdasarkan juga laporan yang disampaikan dari forum kemarin.
Yang disampaikan oleh Persatuan Jaksa Indonesia.
Nyata sekali bahwa nota kesepahaman yang ditandatangani oleh pimpinan KPK.
Pak Agus Raharjo, Pak Tito maupun Pak Prasetyo itu sudah dilanggar lagi.
Sementara anggota Pansus Hak Angket lain membantah niat DPR melucuti kewenangan KPK.
Pansus ingin mencari solusi perbaikan pemberantasan korupsi. Bukan melucuti, yang harus teman-teman media pahami adalah sebetulnya upaya kita adalah pengen KPK hadir bersama kita. Supaya misalnya ketika kita temukan persoalan-persoalan dalam persoalan misalnya LPSK, perlindungan saksi, safe house, gitu, rumah aman, atau Niko bilang rumah sekap, ada persoalan begitu. Kita duduk satu
Mencari solusi dan memperbaiki sistem hukum kita seperti apa.
Rencana pansus melucuti kewenangan KPK akan dituangkan dalam rekomendasi akhir dan dibawa ke sidang paripurna.
Hasil rekomendasi tersebut harus mendapat persetujuan mayoritas fraksi jika ingin disahkan.
Pansus Hak Angket KPK berencana mengalihkan fungsi penuntutan KPK kepada Kejaksaan Agung.
Sementara kejaksaan mengaku siap menjalankan penuntutan asalkan diatur dalam undang-undang.
Jaksa Agung Muda Bidang Intelijen Adi Toegarisman menegaskan lembaganya siap mengambil alih fungsi penuntutan dari KPK asalkan diatur dalam KUHP.
Kejaksaan menegaskan tidak ada tumpang tindih antara kejaksaan dengan KPK selama menangani proses penuntutan kasus korupsi di Pengadilan Tipikor.
Kejaksaan mengisyaratkan jika fungsi penuntutan KPK dicabut dan dialihkan ke lembaganya, maka harus ada revisi undang-undang yang terkait.
Sekali lagi kami minta, kalau itu dituangkan dalam undang-undang, namanya undang-undang, kami wajib melaksanakan.
Paham artinya kan? Kejaksaan adalah lembaga pemerintahan yang diberi tugas untuk melakukan penuntutan.
Ketika dalam undang-undang disebut kewenangan itu, kita wajib melaksanakan undang-undang itu.
Namanya juga bagian dari kami, koordinasi jalan.
Kewenangan penuntutan ada di Jaksa Agung.
Jaksa itu kepanjangan tangan dari Jaksa Agung, jadi tidak ada istilah tumpang tindih dan lain sebagainya.
Ya, kita akan langsung saja mengulas malam hari ini dengan Asep Iwan Iriawan yang merupakan akademisi hukum pidana.
Dan Boyamin Saiman yang merupakan masyarakat anti korupsi Indonesia atau MAKI.
Boyamin, terima kasih juga sudah telah hadir.
Kang Asep. Saya akan ke Bang Boyamin terlebih dahulu melihat wacana.
Ini sekali lagi memang bentuknya masih usul, bukan sudah putusan resmi begitu ya, bukan sebuah hasil resmi.
Tapi paling tidak kita sudah lihat juga tadi pertemuan dengan apa namanya dari pihak Kejaksaan Agung.
Sudah ada pertanyaan, Anda siap tidak?
Kalau kemudian memang fungsi penuntutan yang ada di KPK ini kemudian diambil alih kembali begitu ya mungkin oleh kejaksaan.
Artinya ada kewenangan yang memang dalam tanda kutip mungkin dipreteli bahasanya begitu ya.
Manuver pansus ini manuver baru tidak menurut Anda?
Oh ya manuver, karena kalau apa pun kan undang-undang KPK itu dibentuk sebagian dari undang-undang pemberantasan korupsi.
Dan menjadi konsensus sebenarnya.
Melebih dari itu.
Undang-undang sebenarnya.
Nah, di situ disebutkan pimpinan KPK itu adalah penuntut dan penyidik.
Nah, ini kan artinya pada posisi apa pun karena dia penuntut dan juga penyidik, turun ke bawah juga ada penuntut dan penyidik di situ. Gitu.
Nah, artinya apa?
Karena memang istilahnya antitesis dulu kan orang tidak percaya Kejaksaan Agung dan kepolisian.
Dan sementara kepercayaan itu juga belum pulih kepada Kejaksaan Agung dan.
Belum pulih, Anda melihat itu belum pulih ya?
Bahkan tidak sampai saat ini.
Jadi artinya kalau ini belum apa-apa sudah dikembalikan lagi, ini kan artinya kita ingin negara ini bubar. Gitu.
Kalau saya judul saya begitu.
Karena korupsi ini nanti kalau dibiarkan lama-lama kesejahteraan menurun, kesehatan buruk, gizi buruk, generasi muda kita pendidikan karena dikorup jadi bodoh-bodoh, lama-lama menjadi bubar pasti.
Tapi Anda melihat ini masih sekedar statement satu pihak saja yang mengusulkan ini asal di luar, atau memang ini benar-benar kira-kira menurut Anda ini gambaran dari pansus itu sendiri? Sudah pasti gambaran dari pansus sendiri.
Yang ini ngomong kan pentolan-pentolannya pansus.
Dan kemudian ada undangan kepada kejaksaan ya.
Dan juga ngundang IKAHI segala macam, seakan-akan IKAHI itu suatu hal yang.
Ya, advokat juga.
Gitu kan.
Artinya pada posisi itu ingin.
Karena apa? DPR sangat sangat tidak nyaman dengan kewenangan penyidikan dan penuntutan KPK yang selalu mengiris mereka, menusuk mereka kan gitu kan.
Dan mereka kan seakan-akan tinggal nunggu giliran kapan nih gitu.
Supaya tidak kena giliran ya harus.
Nah, kalau pada posisi itu kan kemudian gini.
Seperti penyidikan.
Dinas Perhubungan itu sering nilang truk di jalan.
Karena memang penyidik mereka.
Itu kan. Jadi dan dalam bidangnya masing-masing ya.
Kalau pemberantasan korupsi, penyidik pemberantas korupsi itu kan hal yang wajar.
Masa Satpol PP aja boleh punya penyidik.
KPK malah nggak boleh.
Malah disuruh menjadi supervisi dan koordinasi.
Nah, kalau penuntut pada posisi itu saya balik.
Sekarang jaksa jangan jadi penyidik korupsi.
Kan gitu kan?
Kalau bicara KUHAP.
Bicara tupoksi tupoksi.
Artinya pada posisi apa pun jaksa jangan jadi penyidik korupsi. Kan gitu.
Dia hanya penuntut.
Sejak kapan dulu kan?
Zaman Orde Baru itu kan.
Dasarnya dari kepres saja dulu waktu itu kan.
Kemudian sekarang undang-undang gitu kan.
Boleh menyidik kasus korupsi kan gitu kan. Nah,
Artinya pada posisi itu kalau dibalik balik begitu.
Ya sudah, semua serahkan kepada polisi.
Karena menurut KUHP penyidik utama itu kan polisi.
Selain BPNS kan gitu kan.
Nah, PPNS hanya dianggap mungkin.
Sempit hanya Satpol PP dan Dishub mungkin gitu kan.
Dinas Pertambangan mungkin punya urusan pencemaran lingkungan kaitannya tambang gitu kan.
Kira-kira gitulah.
Baik, ada dasarnya sebenarnya ketika kita melihat salah satu poin dari 11 poin.
Hasil temuan sementara pansus angket terhadap kinerja KPK.
Memang salah satunya menyebut soal adanya dugaan pelanggaran.
Kita akan lihat poin ketujuh yang pernah disampaikan oleh Pansus Angket KPK, terkait Pansus Angket di DPR terkait kinerja KPK.
Berikut ini dalam bentuk infografis.
Ya, baik, kita akan lihat.
Kita munculkan secara utuh.
Ini adalah salah satu poin begitu ya dari 11 poin temuan pansus angket KPK di poin ketujuh ini.
Menyebutkan dalam menjalankan fungsi penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan.
KPK tidak berpedoman pada KUHAP dan mengabaikan prinsip HAM.
Artinya menurut secara lengkapnya.
Ini kami rangkum begitu ya. Memang.
Tapi lebih panjang lagi.
Intinya KPK menyalahi beberapa prinsip dalam KUHAP begitu.
Dalam menjalankan fungsi penyelidikan, penyidikan, dan penuntutan.
Dan kemudian ini kan sudah beberapa waktu yang lalu ya Kang Asep.
Dan kemudian hari ini muncul wacana seperti itu.
Untuk masalah penyelidikan penyidikan dicabut, dikembalikan ke kepolisian.
Kemudian penuntutannya dikembalikan kejaksaan.
Kita dengar juga tadi pernyataan dari pihak kejaksaan.
Bahwa kami siap asal diatur dalam undang undang.
Strategi yang sudah didesain.
Ataukah memang bagaimana Anda melihat?
Benar-benar fungsi hasil dari pansus.
Emang maunya dari dulu.
Jelas saja bubarin KPK itu aja kan.
Maunya mereka itu.
Itu sebenarnya secara sederhana membacanya begitu.
Udah usah muter-muter cara-cara muter kampungnya Mas Indra kan.
Muter-muter atau kampungnya saya.
Muter-muter bilang aja udah KPK bubarkan.
Tapi kan kita negara hukum dong.
Pakai aturan hukum buat mereka.
Nah, kalimat tadi saya senang tuh.
KPK tidak berpedoman kepada KUHAP.
Tapi kalimat itu.
Kan KPK tadi katakan Mas Bonyamin kan.
Proses penyidikan penuntutan itu yang berhak menguji siapa?
Selama ini proses penyidikan putusan KPK.
Hampir 99,9% itu benar kan?
Putusannya dikabulkan oleh.
Yang menilai kan hakim yang berhak menilai.
Artinya berbagai kasus yang ada itu jalan di pengadilan.
Kalau kemudian memang ada masalah tentu saja tidak menang di situ.
Kalahkan KPK.
Kpk kan hanya kalah di kasus BG sama HP kan?
Di pra peradilannya itu pra peradilan loh.
sekarang kan penyidikan penuntutan
Satu itu.
Kalimat itu jadi kalau.
Itu kalimat muncul peran KUHP.
Yang selama ini tidak akan gol.
tidak akan yang dipenjara
Malah ditambah-tambah sama Artijo.
Di Mahkamah Agung kan.
Artinya KPK benar dong penyidik penuntutan.
Nah, sekarang kita bicara akademis lah.
Tapi yang waras sama harus sama ngalah gitu kan.
Kalau saya emang susah.
Ngomongnya nggak mau, nggak akademis.
Negara kita negara hukum.
Ketika undang undang membentuk Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pemberantasan korupsi tidak optimal.
Maka dibentuklah KPK sebagai penyidik penuntut.
Artinya ada lembaga dulu yang tidak optimal menyelesaikan pemeriksaan korupsi.
Kan supaya kalimatnya bagus.
Dikonsideran huruf A itu.
Supaya profesional, efektif, dan terus berkesinambungan.
Artinya selama ini KPK kan penyidikan oleh Mahkamah Agung benar.
Hasilnya bisa dilihat.
Mantan menteri, gubernur, bupati, OTT kena kan?
Dan teman temannya DPR.
Ya, yang sekarang tunggu tinggal giliran yang sekarang sudah dimasuk masukin itu.
Sudah terbukti kan?
Nah, sekarang yang sebelumnya lembaga kembali kan tidak pernah ada hasilnya kan.
Emang hasil tapi tidak seperti KPK hasilnya.
Ketika orang merubah undang-undang.
Kan ada undang-undang 12 tahun 11.
Di dalam pembentukan undang jelas.
Ajas pembentukan undang-undang dan prosedur.
Kehasil gunaan, kedaya gunaan.
Nah, sekarang pertanyaannya.
Kalau KPK datang menunjukkan keberhasilan.
Ditunjang oleh putusan hakim.
Nah, sekarang mau dirubah.
Sementara yang dulu penyidikan penuntutannya belum optimal.
Belum menunjukkan hasil.
nah sekarang yang sudah menunjukkan hasil
Di mana logika berpikirnya?
Kan harus ada.
Pembuat undang itu ada.
Ketika harus kita memindahkan.
Kenapa KPK harus dicabut?
Maka saya bubarkan aja lah paling gampang.
Nah, sekarang pemangku kepentingan belum dengar.
Kalau katanya mereka mengerti hukum.
Tapi sekarang kok mau dicabut penyidikan penuntutannya?
Nah, sekarang kan yang lebih aneh lagi.
Misalnya tadi dari kejaksaan.
Nah kan persoalannya kan bukan kami siap atau siap.
Lah undang-undang yang bukan bahasa saya.
Buat kan DPR.
Nah, mereka udah optimal belum?
Kalau sudah optimal saya termasuk yang awal.
Kalau sekarang penyidikan penuntutan udah optimal.
Di kejaksaan maksudnya ya?
Sekarang kan hasilnya apa?
Kan kejaksaan malah yang ditangkap.
kalau pasal kejaksaan ditangkap
Nanti nuntut kan ngeri juga.
Lah kan kasus.
Nah, sekarang itu data kan tidak terbantahkan.
Saya kira keberhasilan KPK.
Ketika KPK telah optimal.
Nah, sekarang alasannya apa?
Ya kalau KPK nggak berhasil.
Dia datanya kan karena pansus.
Pansus karena awalnya kan laporan Miriam.
Sekarang yang dengar Mariam.
Orang ya Miriam atau apa lupa namanya.
Miriam pokoknya susah.
M ses itu kan.
Sekarang orang orang yang pernah diproses.
Ya, yang sekarang istilah tadi apa?
Ahli apa saksi.
Kemudian ahli yang orang-orang.
Kan bahasa manajemen suka gigo.
Datanya salah, keluarnya sampah.
Nah, sekarang data yang dipergunakan kok hasil pansus.
Kenapa nggak di awal? Udah.
Naskah akademisnya mana?
Nah, kalau itu nggak ada.
Jangan hasil pansus dipergunakan untuk mencabut kewenangan KPK.
Jadi intinya Anda mau mengatakan ini sebenarnya cuma jalan berputar-putar.
Yang intinya cuma untuk.
Sudah selesai aja masalahnya.
Tapi kalau kemudian.
Tadi masih belum membubarkan wacananya.
Tapi sampai begini, Kang Asep.
kalau tidak ada pendidikan
Penyidikan tidak ada penuntutan.
Udah bubar itu. Nah, itu yang ingin.
Simpan dulu. Ini yang saya tanya.
kita simpan dulu
ini yang saya tanyakan selanjutnya
Kewenangan untuk mencegah dan supervisi. Itu.
Pemberantasan korupsi di Indonesia selanjutnya.
Kita akan ulas setelah jeda berikut ini.
Ya, kami sampaikan terlebih dahulu.
Sebelum melanjutkan dialog.
Bahwa dalam forum ini.
Sebenarnya kami sudah berusaha untuk mengundang.
Dari pihak Pansus Angket terhadap KPK.
Tapi tidak satupun yang kemudian memberikan respon.
Terkait undangan kami ini.
Sehingga kita tetap akan mengulas malam hari ini.
Perlu kita sampaikan dulu.
Sebenarnya kita menginginkan terjadi keberimbangan informasi.
Beritanya juga ada tadi.
Pernyataan dari kejaksaan siap juga sudah ada.
Nanti kita akan sampaikan juga.
Tentang wacana Densus.
Anti korupsi yang akan juga dibentuk oleh polisi.
Ini sudah muncul wacana di RDP.
Dengan Komisi tiga.
Antara Kapolri dengan Komisi 3 beberapa waktu yang lalu.
Tapi saya ingin bertanya seperti ini.
Katakanlah nanti misalnya.
Kita coba berpikiran positif ya.
Bahwa fungsi penyelidikan.
Tidak ada di KPK.
Dikembalikan ke kepolisian dan kejaksaan.
Masih ada fungsi pencegahan.
Karena dalam undang-undangnya menurut beberapa anggota pansus.
Kan sering menyampaikan.
Agar polisi dan kejaksaan bisa kembali dipercaya masyarakat.
Masih bisa bagus tidak?
Dulu tuh ada KPKPN.
Komisi Pemberantasan Kekayaan Negara itu kan.
Makanya karena nggak punya fungsi penyelidikan.
Hanya lapor kekayaan.
yang sebenarnya undang undang ini masih berlaku
Digantilah oleh KPK.
Karena sifatnya nggak penyidikan.
Karena harus ada penyidikan penuntutan.
Ini sebelum ada KPK ya?
Juga tim gabungan.
Yang Pak Adi Andoyo.
Bu Retno dan kawan-kawan itu ada timnya.
Jadi ini kan yang membuat kan DPR.
Bukan kami kami yang minta.
Kan hasil reformasi.
Dan terbuktikan hasilnya.
Nah, sekarang kalau penyidikannya dicabut.
Katakanlah kita bervisi.
Anggaplah itu benar ya, dalam tanda.
Kita bisa diskusi lebih panjang.
Nah, sekarang hanya supervisi.
Namanya Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ngeberantas apa cuma supervisi.
Ngeberantas itu ada tindakannya kan.
Coba lihat kata pemberantasan.
Ngeberat tadi kan di konsideran jelas.
Karena pemberantasan tidak.
Tapi kalau alasan mereka undang-undang jelas.
Sifatnya mensupervisi itu bagaimana?
Ya sekarang kan ngapain kalau supervisi?
kan nggak usah ada
Kalau KPK.
Kalau supervisi mana orang udah tahu.
Nah, sekarang kan.
Tadi Mas Indra sebutin.
Jaksa Agung pertama dilantik.
Membentuk tim pemberantasan korupsi.
Malah dilantik.
Ke mana tuh kerjanya?
Itu dikumpulkan resmi loh.
Itu belum bubar tuh?
Dilatih sampai kan hasilnya nggak ada.
Misalkan dibuka.
Waktu pelantikan ada.
Di kejaksaan loh.
Tim Satgas.
Untung inget tuh pas.
Mantan-mantan dari KPK loh.
Polisi termasuk penyidikan korupsi boleh.
Penyidikan lalu lintas boleh.
Segala juga boleh.
Nah, persoalannya nggak usah dibentuk kalau saya.
Sudah saya silakan aja.
Nggak ada masalah.
Cuma kan tunjukkan optimal ketika polisi menyelidiki perkara korupsi.
Kan KPK sudah memberi ini kan.
nah sekarang kan ada putar putar terbaik
Polisi di KPK.
Kan balik ke kepolisian.
Nah, sekarang jadi penyidik.
Nggak ada masalah kan.
Nah, tapi jangan sekarang ini siap mengambil alih.
Kan Pak Tito jelas.
Jenderal Tito itu mengatakan kerjasama sama KPK.
Dalam perkara perkara besar gitu kan.
Nah, kembali ke supervisi.
Supervisi itu diberi kewenangan untuk apa gitu kan?
jelas undang undang kpk pasal enam tujuh delapan sembilan
6, 7, 8, 9. Nah, kalau penyidikan tuan ditarik tinggal supervisi tadi.
Hasil KPK ya nggak ada.
Dan ada kelanjutannya gini.
Supervisi itu kemudian mengambil alih.
Kalau yang disupervisi masih lemot. Mot.
Masih dablek kan gitu kan.
Diambil alih.
Mengambil alih kan berarti kan otomatis harus penyidikan.
Penyidikannya nggak ada. Gitu kan?
Kalau penyidikan penuntutan nggak ada.
Artinya kan nanti seperti kantor pos.
Tapi ketika tidak ada sesuatu yang unsur memaksanya.
Ya lama-lama kan juga.
Malah melanggar hukum.
Artinya ini akan menghambat.
Upaya agenda pemberantasan korupsi.
Ketika pemberantasan korupsi KPK berhasil.
Hanya tinggal supervisi.
Nah, sekarang supervisi tadi.
Nggak bisa menyelesaikan lagi korupsi.
Cuma data kan.
Jadi kantor statistik aja menurut saya.
Terus kita balik gini, Mas Indra.
Kalau bicara kita sekarang seakan akan kan undang undang.
Kan gitu kan?
Bahwa KPK tidak disebut di Undang Undang Dasar.
Kan gitu kan.
Selalu begitu alasannya.
Kejaksaan dan kepolisian soalnya.
Kejaksaan juga nggak ada mana sebenarnya.
Restitusi nggak ada.
di konstitusi nggak ada
Jadi artinya pada posisi ini.
Tapi harus diingat.
Yang kemudian TAP MPR itu hampir sederajat.
Meskipun di bawah sedikit dari Undang-Undang Dasar 45.
Di bawah konstitusi.
Tapi itu juga di atas undang-undang.
Nggak bisa DPR sama pemerintah membuat TAP MPR kan.
Nah, di sana.
Kalau bicara kuat-kuatan secara amanat rakyat.
Lebih kuat KPK daripada jaksa dan polisi.
Oh begitu ya?
Karena jelas ditugaskan oleh TAP MPR.
Dan kemudian TAP MPR itu juga.
Tapi kalau mereka menggunakan alasan konstitusi ya.
Mana pasal berapa?
Pasal berapa yang kemudian?
Sekarang konstitusi kita bicara apa?
Ada Menteri Perhubungan.
Nggak ada kan?
Ya menteri-menteri kan gitu kan.
Kalau penegakan hukum ya penegakan hukum.
Cantolannya di TAP MPR.
Mengamanatkan pemberantasan korupsi secara khusus.
Karena memang menghancurkan negara segala macam.
Zaman Orde Baru.
Begini begini kan gitu.
Bahkan sampai TAP MPR-nya kebablasan dikit.
Nyebut nama Pak Harto kan gitu kan.
Ya enggak apa-apa sih sebenarnya.
Pada posisi itu.
Nama orang pun tidak sampai disebut itu.
Karena memang mengamanatkan itu.
Berarti image yang sekarang sering dibentuk.
Katakanlah ada beberapa yang mengatakan bahwa.
Tidak ada di konstitusi itu.
Menurut Anda sangat salah besar. Lah iya.
Kan artinya ini yang ngomong juga sebagian besar orang Komisi 3.
Yang ngerti hukum.
Yang sebenarnya dia juga menyandang.
Selain DPR juga MPR kan sebenarnya gitu kan.
Kalau dia paham mestinya baca tap-tap MPR kan sebelum masuk.
Makanya BIMTEK itu mestinya suruh baca-baca itu.
Bukan pelatihan yang di hotel.
Nah, itu artinya.
Jadi gini Mas Indra.
Sekali lagi jalan memutar ini.
ya kekuasaan kehakiman itu jelas pasal dua puluh empat
24. Mahkamah Agung.
Peradilan di bawahnya disebutin.
Susunan ketentuan hukum acara.
Nah, badan-badan yang berhubungan dengan kekuasaan kehakiman hanya kalimat itu. Tapi nggak disebutin konstitusi yang namanya.
Tadi penegak hukum, kejaksaan maupun polisi.
Mereka dibentuk dengan undang.
Ada dalam undang-undang.
Nah, kalau kita belajar hierarki peraturan perundang-undangan.
Di atas undang-undang tadi katakan namanya ada TAP MPR.
KPK ada di tap MPR.
kalau bicara sekarang
Secara detail disebutkan di situ.
Disebutin kalimatnya dalam rangka pemberantasan korupsi itu.
Kita butuh yang namanya KPK.
Nah sekarang kalau maka seorang suka ditambah lagi.
Ini kok apa?
Apa sementara atau apa?
tidak pernah ada satu kata pun kata ad hoc
Kalau hakim ad hoc ada.
Makanya suka bingung dari mana kalimat ad hoc sementara.
Justru ada di tap MPR.
Di Undang-Undang KPK nggak ada ya kata-kata ad hoc itu ya?
Nggak ada juga.
Kalau ada saya bilang.
Kalau masih haji.
Kalau Mas Indra bukan haji.
Saya ke Jerusalem 25 kali sama saya.
Tidak ada satu kata pun tentang kalimat ad hoc.
Dan kita melihat undang-undangnya itu kan di penjelasan umum.
Kan gitu kan?
Di konsideran-konsideran mengingat menimbang itu kan rinci di situ sebenarnya.
Baca dong itu gitu loh.
DPR gitu loh kan.
Kalau Anda membaca di konsideran mengingat menimbang.
Katakanlah tidak ingin menghapus atau membubarkan KPK.
Tetapi ya itu tadi.
Mengembalikan fungsi-fungsi penyelidikan.
Penyidikannya ke polisi.
Penuntutannya ke kejaksaan.
Kembali konsideran tadi.
Karena pemberantasan korupsi tidak optimal.
Makanya pemberantasan korupsi optimalkan.
Jadi kalau itu logikanya lebih gampang.
Karena sekarang lembaga yang ada itu setelah optimal.
Sudah berhasil dari KPK.
Saya termasuk akan setuju.
Kalau sudah bisa.
Karena kalimatnya kalau jelas.
Ya ukuran tadi.
Dikonsideran itu.
Kenapa lahir KPK?
Karena pemberantasan korupsi ya tidak optimal.
Maka perlu profesionalisme.
Kalimat itu jelas di poin A.
Artinya apa, lahirnya KPK itu karena tidak profesional.
Bagaimana kalau alasannya begini?
Bagaimana polisi bisa berprestasi?
Memberantas atau membongkar kasus kasus korupsi.
Kalau didominasi oleh KPK.
Polisi, jaksa punya kewenangan.
kan tapi bukan tangkap tangkap
Yang nangkapnya kan polisi juga.
Mereka udah balik ke kesatuannya.
Kan pola itu bisa pindah.
Kan sudah tadi.
Satgas di kejaksaan.
Kenapa tidak dilakukan?
Persoalannya kan itu.
Tinggal fastabiqul khairat.
Berlomba-lombalah dalam kebaikan sebenarnya.
KPK juga kita dorong terus.
Bisa katakanlah ini bupatinya.
Ini kepala dinasnya.
Sering saya katakan, misalkan gini, kan KPK ngapain jauh-jauh ke Pamekasan?
Terus ke Cimahi.
kan sebenarnya disitu
Kalau instansi penegak hukum lain gampang.
Kan lebih gampang.
Nah, sekarang KPK ke sana kan.
Karena orang lapornya ke KPK.
Kan KPK tahu dari mana?
Coba kalau laporannya.
Penegak hukum yang di situ.
Kalau itu misalnya diserahkan kepada kepolisian.
Bisa juga.
Kemudian apa namanya?
Kalau itu dilakukan oleh.
Di tingkat kewilayahan berhasil.
Kan KPK juga enak.
Sebenarnya kan lebih enak.
Tapi kan masalahnya sekarang.
Tapi dibalik oleh anggota dewan.
Ya, yang tak kecil-kecil ditangkapin.
Kan persoalan bukan itu.
ya kalau kecil ditangkap
Kenapa ditangkap oleh penegak hukum yang lain punya kewenangan? Kan instansi lain punya kewenangan.

KPK itu adalah.
DPR dan menteri ke atas.
Kan gitu kan.
Harusnya kan gitu kan.
Atau kalau tidak.
Sudah tidak ada korupsi.
Dia bisa membuat grand design.
Artinya nggak mungkin tumpang tindih sebenarnya.
Kalau niat.
Gitu dibatasi undang KPK juga penyelenggara negara.
Dan saya sering sebenarnya mengkritik juga.
Masa bupati diurusi KPK gitu kan.
Tapi kalau KPK tidak turun juga.
Mereka malah kurang ajar.
Di luar Jawa malah lebih kurang ajar lagi.
Karena penegak hukum yang lain belum maksimal ke sana.
Bahkan tanda kutip menjadi Forkominda itu.
Malah justru ada kolusi di situ.
Ya malahan jadinya.
Jadi sehingga pada posisi tertentu.
Kemarin itu sebenarnya.
Kejaksaan Tinggi buktinya.
Saya ini Kejaksaan Tinggi Bengkulu.
Itu bisa menerapkan undang undang kolusi.
Tidak pakai korupsi.
Terhadap mantan bupati.
Dan itu nyatanya bisa KPK.
Dan kejaksaan pun juga mampu.
Iya, korporasi di Kalimantan itu.
2008 Banjarmasin dan kemarin di Bengkulu juga.
Ini kan mulai muncul.
Setelah kemudian ada beberapa sidang di pansus.
Dengan sejumlah apa namanya.
Narasumber yang diundang begitu ya.
Mereka yang diundang itu.
Seolah olah menunjukkan kemudian.
Yang ditunjukkan begitu.
Bahwa ada sejumlah penyimpangan.
Penyimpangan yang dilakukan oleh KPK.
Dalam proses penegakan hukum.
Katakanlah yang masih saya ingat ya.
Terakhir mengundang advokat.
KPK sempat pinjam uang.
Miliar untuk menjebak.
Kemudian ada salah satu advokat juga.
Yang diundang juga mengatakan.
Bagaimana sih kondisi darurat korupsi Indonesia?
Kalau memang masih darurat.
Ya jangan KPK saja yang diberi kewenangan lebih.
Polisi dan kejaksaan harus sama.
Kewenangannya sama dengan KPK.
Kalau tidak ada kondisinya.
Sudah tidak darurat lagi.
Ya sudah, bubarkan KPK.
Harus ada kembali ke polisi dan kejaksaan aja.
Itu pilihan pilihan yang diberikan.
Jadi ada wacana seperti itu.
Kalau misalnya Pradi.
advokatnya ini juga banyak
Organisasi sangat banyak kan.
enggak pasti yang mendengar harus didengar semua
Tanda kutip kesimpulan sementara.
Ada penyimpangan di KPK.
Katakanlah perbedaan penyidik.
Sekarang kita ukurannya kan hukum nih.
Ini dunia hukum.
Nah, sekarang kan proses penyidikan penuntutan KPK.
Tidak pernah salah.
Dalam tanda petik ya.
sembilan puluh sembilan persen ya
Kecuali beberapa kasus yang kalah.
Dua tiga kalah.
Ketika ada pertentangan orang.
Ini kan bukan sistem yang salah.
Yang dibenahi bukan sistem.
Karena aturan hukum acara sudah benar.
Yang dibenahin orangnya.
Antara Bonyamin sama Asep.
Ribut ya keluar.
Karena ganti aja Pak Indra.
Kalau bicara itu personal kan.
Tapi kalau prosedural benar.
Jangan-jangan sekarang sudah benar.
Karena persoalan personal.
Sekarang institusional mau dibubarkan.
Jangan itu dong.
Nah, sekarang kan data yang tadi saya bilang.
Mereka nggak ngomong dibubarkan.
Nah, itu kan presidennya juga berkali-kali.
Jangan dilemahkan KPK.
Tapi kan sekarang apa yang terjadi?
Kesalahan KPK gini.
Kesalahan KPK gini.
Kan ini kan proses KPK itu proses penyelidikan.
Bukan wilayah politik.
Wilayah proses hukum.
Kan KUHAP mengatur.
Mereka nggak pernah baca pasal 3.
peradilan itu menggunakan ini
Artinya dari penyelidikan sampai nanti eksekusi itu menggunakan KUHAP.
Nah, di KUHP tadi ketika penyidikan penuntutan salah.
Yang berhak menilai adalah hakim.
Bukan anggota DPR.
Tapi buktinya juga begitu akhirnya.
Yang protes seperti katakanlah hutang 5 miliar tadi.
Nggak berani pra peradilan penyitaan yang tidak sah.
Karena juga sadar bahwa waktu itu prosesnya juga ada kelemahan-kelemahan juga.
Sehingga ini karena muaranya ada di pansus.
Seakan-akan seperti kemarin apa.
Yang dari Sukamiskin malah diundang ke.
Saya tunggu itu malah nanti.
Kalau tidak diproses bisa saya gugat malahan polisi nanti kan gitu kan.
KPK aja sering saya gugat pra peradilan.
Terhadap kemarin Gubernur Nur Alam.
Hampir 2 tahun tersangka nggak diapa-apakan.
Ketika saya gugat kemudian 2 minggu kemudian ditahan gitu kan.
Karena saya punya empat putusan, Kang.
Jadi pra peradilan itu menyangkut juga penghentian penyidikan secara material.
Tidak hanya harus ada sp tiga.
Saya udah punya empat.
Dan nanti kalau saya bawa ke Mahkamah Konstitusi.
Untuk bahwa dimaknai.
penghentian itu terbang secara material
Menangis lagi KPK.
KPK kan selalu berdalih kalau saya gugat itu.
Tidak punya kewenangan SP3.
Oke, tidak punya kewenangan sp tiga.
Tapi kalau kamu berlarut-larut.
Itu sudah penghentian penyidikan material.
Dan itu tidak sah dan harus dilanjutkan.
Yang menarik tadi uang 5 miliar.
karena saya sejarah untuk lima miliar
Itu kasus Prabowo Sutejo.
masak masak masih dia yang malu
Karena menarik kita simpan buat selanjutnya ya.
Apakah memang ini adalah upaya pelemahan terhadap KPK oleh pansus angket?
Terkait dengan usulan.
Untuk mencabut kewenangan penyelidikan, penyidikan.
Tapi ini gambar tadi.
Ini Mas Indra.
Nanti kita lanjutkan lagi.
Prime News segera kembali.
DPR pernah mengusulkan pembentukan detasmen khusus.
Pemberantasan korupsi oleh Kepolisian Republik.
Namun wacana pembentukan satuan khusus itu dikhawatirkan tumpang tindih.
Dengan tugas serta fungsi.
Dari Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Bahkan ada yang menilainya sebagai upaya pelemahan.
Komisi Hukum DPR mengusulkan agar Polri.
Membentuk Satuan Unit Khusus Pemberantasan Korupsi.
Wacana pembentukan Densus anti korupsi itu muncul.
Saat rapat kerja antara DPR dan Kapolri.
Jenderal Tito Karnavian.
Pada 23 Mei 2017 yang lalu.
usul pembentukan densus anti korupsi
Anti korupsi ini sebenarnya sudah muncul sejak lama.
Harapannya seperti detasemen khusus anti teror.
Yang dinilai berhasil menangkal terorisme.
Densus anti korupsi juga diyakini bisa memberantas korupsi.
Namun wacana itu ditakutkan akan tumpang tindih.
Dengan tugas dan fungsi yang sudah diemban oleh KPK.
Bahkan dikhawatirkan bisa digunakan sebagai alat politik.
Jangan sampai mungkin pengaturannya seperti rebutan gitu ya.
Dan kemudian nanti bisa terjadi berbagai macam.
Moral hazard dan berbagai kepentingan.
Yang kita tidak inginkan adalah.
Di dalam penegakan hukum termasuk pemberantasan korupsi.
Itu dijadikan alat politik gitu.
Dan ini sering kali terjadi.
Dan kan selalu menjadi alat politik pada akhirnya gitu.
Namun anggapan akan adanya benturan.
Tugas antara penegak hukum dibantah oleh Komisi 3 DPR.
Kehadiran Densus anti korupsi justru dinilai penting.
Untuk memperkuat sinergi antar lembaga.
Tidak betul, tidak benar.
Dan sama sekali di luar konteks.
Kalau kemudian ada pihak yang mengatakan.
Bahwa ingin membenturkan ya antar institusi penegak hukum.
Justru nanti kehadiran Densus Tindak Pidana Korupsi ini.
Akan menguatkan kerjasama-kerjasama yang selama ini dibangun.
Antara kepolisian, kejaksaan, dan Komisi Pemberantasan Korupsi. Jadi
Pro dan kontra mengiringi wacana pembentukan Densus Pemberantasan Korupsi oleh kepolisian.
Bahkan sebagian menganggap wacana itu.
Adalah upaya untuk melemahkan institusi KPK.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Waktu sebenarnya sudah pernah ada usulan.
Densus itu adalah berita yang apa namanya sudah pernah kami munculkan sebelumnya beberapa.
Waktu yang lalu sebenarnya. Jadi memang muncul. Sudah ada kekhawatiran akan pelemahan. Nah, sekarang ini muncul lagi. Sebuah kebetulan, sebuah framing atau bagaimana? Gini, kan saya bilang.
Kalau polisi itu kan sebagai penyidik, penyidik perkara apa pun tanpa ada Densus pun polisi udah berwenang. Iya. Toh nggak perkara juga ada. Artinya nggak perlu ada lagi Densus. Nggak usah dimunculkan.
Fokus ke korupsi bagaimana? Nggak harus korupsi, justru melanggar undang-undang. Oh, gitu. Justru melanggar undang.
Karena polisi itu mulai dari lalu lintas sampai korupsi boleh.
Karena itu undang-undang yang disebut penyidik itu polisi dan PPNS.
Tadi yang sebut beliau.
Kalau dalam konteks menambah personilnya.
Ya nggak ada masalah.
Tidak masalah, kan ada direktorat Krimsus di Polda.
Di Bareskrim juga ada.
Bahkan ada tipikornya.
Apa istilahnya yang TPPU itu?
Untuk pidana ekonomi khusus.
Itu. Jadi ada segala macam komplit itu. Tinggal tadi pas tabel. malahan.

Tapi penyadapannya tidak bisa seluas.
Malah lebih canggih loh alatnya sebenarnya.
Terus apa yang dicari menurut Anda?
Malah sekarang kalau polisi kan sampai itu.
Jangan kira lo polsek nggak dapat.
Misalkan camat korupsi.
Sama polsek dapat loh.
Karena dia penyidik. Polisi.
Jadi artinya ini kan soal anu.
Itu untuk penugasan.
Supaya lebih efisien.
Tapi bahwa di Polres itu.
Ada pembidangan yang hanya dulu krimum.
Belakangan aja ada Krimsus.
Tapi dulu hanya di sat 1, sat 2, sat 3.
Misalnya kan gitu.
Polda juga begitu dulu.
Tapi waktu 1, 2, 1, 3.
313 itu bagian juga ngurusi korupsi.
Mereka juga berhasil.
Waktu itu saya melaporkan.
Di awal-awal Bupati Pati Tasiman juga berhasil. Gitu.
Jadi nggak ada persoalan apa-apa.
Jadi kalau toh ini.
Sebenarnya yang layak dipansuskan itu adalah.
SP3 terlalu banyak.
Terus juga kasusnya yang satu.
Yang diangket nih mau.
Pansus angket harusnya Kejaksaan Agung.
yang sp tiga nya terlalu banyak
Jaksa Agung pilih-pilih yang berani partai politik ya.
Juga kemudian eksekusi yang kaitannya Indosat 1,3 triliun.
Juga nggak jelas sampai sekarang.
Misalnya kan gitu kan.
Bapak minta saham dulu penyelidikan berlangsung.
Terus juga kepolisian.
TPPI segala macam.
Itu yang layak harusnya di pansus.
Bukan KPK yang
Itu ranahnya tidak perlu lagi perdebatan.
Bahwa DPR bisa tidak mengangket.
Iya, karena.
Jelas pemerintah.
Makanya kalau ini boleh saya mohon doa restunya.
Habis ini saya ingin mengajukan judicial review.
Kan gitu kan.
Tentang anu apa kehadiran DPR tentang membentuk pansus kemarin.
Ternyata tidak quorum.
Terus juga tentang upaya paksa.
Yang katanya mereka pansus ini bisa upaya paksa.
Itu kan ada alasan yang tidak jelas.
Sementara kalau ditahan KPK alasannya kan jelas.
Itu artinya kan berarti di mana itu.
Jadi yang simpel-simpel aja sebenarnya.
jadi ini kempuran terhadap kpk
Saya kira nggak ada.
Kalau kadang apa pun orang bisa ngebaca kok ya.
Nah, kita negara hukum.
Sudah jelas ya.
Bukan sebuah skenario yang tersembunyi lagi.
Orang hebat malah digebukin.
Mana ada kalau tidak.
Contoh silakan deh.
Orang bikin buku.
Revisi karena ada yang salah kan.
Karena salah dibikin buku yang baru.
Nah, ketika sekarang KPK mau diperkuat.
Kan harus ditingkatkan sebenarnya kan.
Lalu sekarang mau dikurangi.
Kalau perlu justru sekarang urusan korupsi serahkan ke KPK.
Harusnya kan begitu malahan.
Kalau pikiran waras itu harusnya kan gitu.
Tidak usah ngurusi korupsi.
Polisi tidak usah ngurusi korupsi.
Kemudian diserahkan semua kepada KPK.
Kalau pikiran kita waras kan begitu kan?
Biar sama-sama ada korupsi pengen yang benar kan.
Sayang sekali memang tidak ada dari panitia khusus hak angket.
Malam ini kami sudah konfirmasikan.
Kami sudah mencoba untuk menghubungi.
Tapi belum ada satupun.
Memang tidak ada satupun yang bisa mengkonfirmasi.
Untuk bisa menjawab kritikan dari.
Lebih bagus ketua Komisi 3 datang.
Dan juga Kang Asep.
Tapi terima kasih Kang Asep sekali lagi juga.
Bang Boyamin telah bergabung bersama kami.